Bagaimana caranya sambil beribadah puasa, kita bisa sekaligus bertamasya?
Fani Maniar punya jawabannya untuk Anda saat ia berkunjung ke salah satu kota yang terkenal dengan sebutan Yerusalem Van Java, Kota Kudus.
Ketika azan zuhur berkumandang, saya beranjak untuk sholat di Masjid Menara Kudus.
Saat puasa seperti ini banyak jemaah beribadah dan beritikaf di masjid.
Selain untuk mendekatkan diri dengan Yang Maha.
Kuasa, berdiam diri di masjid juga untuk menghindarkan diri dari tindakan yang tidak diperlukan selama menjalankan puasa.
Masjid Menara Kudus dibangun oleh Sunan Kudus pada tahun 1500.
Desain bangunan yang unik menyerupai gerbang candi Hindu menjadi bukti bahwa Sunan Kudus menyebarkan agama Islam.
Dengan akulturasi budaya penduduk Kerajaan Majapahit yang lebih dulu tinggal di wilayah tersebut.
Masjid yang juga dijuluki miniatur Al-Aqsa.
Palestina ini juga menjadi tujuan utama beribadah dari para santri yang sedang belajar di kota.
Bulan Ramadan seperti ini biasanya tadarus. Tadarus.
Biasalah kayak masjid-masjid umumnya.
Cuma suasana yang ada di sini itu nggak bisa didapetin di masjid yang lain.
Ya, tentram gitu.
Tidak terasa azan asyar berkumandang.
Petugas menabuh beduk dan azan dikumandangkan.
Jemaah kembali kusyuk melakukan ibadah sholat asar.
Di kawasan wisata bernama Kajar, Colo, Kudus ini, saya disuguhi pemandangan luar biasa.
Udara bersih, serta nuansa sejarah yang kental.
Tidak heran, sebab wana wisata ini terletak dalam daerah yang dulunya menjadi salah satu pintu masuk penyebaran agama Islam di Pulau Jawa.
Dari beberapa titik air terjun di Wana Wisata Kajar, saya pilih mendatangi Kedung Gender.
Perjalanan yang harus saya tempuh kurang lebih setengah kilometer terbayar saat tiba di air terjun yang terpencil syarat suasana syahdu ini.
Tiada hal yang lebih melegakan.
Menyegarkan dibanding beristirahat setelah berolahraga ringan saat tengah beribadah puasa.
Seperti di tempat saya saat ini, air terjun Kedung Kender, Pegunungan Muria, Kudus.
Selain menyegarkan diri, kita juga bisa bersyukur atas kekayaan alam yang Indonesia punya.
Kota yang juga dikenal dengan sebutan Kota Kretek ini terkenal dengan pemilihan daging kerbau sebagai pengganti daging sapi.
Budaya kuliner ini berawal dari strategi Sunan Kudus yang ingin mengenalkan agama Islam.
Namun tidak menyinggung umat Hindu yang pantang memakan daging sapi serta lebih dulu tinggal di wilayah Kudus.
Saya membayangkan daging kerbau yang dibakar dalam bentuk sate.
Saya pun bertolak ke salah satu warung sate kerbau di Kudus, yakni Sate Kerbau Pak Jasno.
Banyak yang mengira daging kerbau lebih amis dan bertekstur lebih keras dibanding daging sapi.
Namun sate kerbau ini justru
Lembut dan bersahabat dengan gigi saat dikonsumsi.
Sebab cara pembuatannya unik, daging dihaluskan terlebih dahulu sebelum ditusukkan ke tusuk sate.
Kalau cara mengolah daging kerbau ini sampai bisa menjadi sate terus olahan jenis makanan yang lain gimana sih, Pak?
Pertama-tama kita pemilihan daging terlebih dahulu. Daging.
Yang bagian yang empuk, biar nanti prosesnya lebih mudah.
Karena prosesnya kan nanti ada pemilihan lagi.
Antara daging sama otot-otot serat-serat itu dipisah.
Setelah dipilih-pilih itu nantinya diapain, Pak, sampai bisa menjadi sate?
Nanti digebuk satu persatu.
Itu menggunakan tenaga manusia sendiri ya, Pak ya?
Ya, memang tradisional.
Walaupun harganya tergolong lebih mahal dibanding sate lainnya.
Keunikan dan kekhasan tekstur daging kerbau membuat pelanggan ingin datang lagi dan lagi.
Termasuk mereka yang membeli hidangan untuk berbuka puasa di bulan Ramadan.
Makasih, Bu, ya.
Dari aromanya saja sudah terbayang rasanya.
Nah, rencananya 10 tusuk sate ini akan saya bawa untuk buka puasa nanti.
Karena tentu tidak lengkap dong buka puasa di Kota Kudus dengan tidak menggunakan daging kerbau sebagai lauk buka puasanya.